Kehadiran langsung kalangan tokoh lintas agama yang tergabung dalam Forum Kerukunan Umat Beragama atau FKUB Jawa Tengah.
Yang memberikan ucapan selamat.
Spontan, suasana bahagia dan haru dirasakan umat Buddha atas kerukunan dan toleransi yang dilihatnya.
Kita lakukan tidak hanya saat Waisak, tapi di beberapa kesempatan sering kami juga melakukan pertemuan seperti ini. Tapi untuk khusus di Waisak ini beliau dari teman-teman lintas iman, lintas agama.
Sahabat petani pada datang dari tidak hanya dari Semarang.
Ini satu kebahagiaan, kehormatan bagi kami umat Buddha.
Tak hanya kaum lintas agama, beberapa penganut kepercayaan dan budayawan pun ikut hadir.
Langsung mengucapkan selamat Waisak kepada para umat Buddha di Vihara Tanah Putih Semarang.
Umat beragama itu tidak ada permusuhan, tetapi kita terus menebarkan perdamaian.
Maka hari ini sengaja kami hadir dengan sekian orang untuk ikut berbahagia di Hari Raya Waisak ini.
Yang kedua, bahwa ini sebagai penanda bahwa beragama kami terus beranjak menjadi.
Bagaimana kita mengekspresikan beragama yang dewasa.
Meski hanya sekedar datang memberi selamat.
Kegiatan tokoh lintas agama ini.
Membuktikan bila di Semarang, Jawa Tengah, bahkan Indonesia.
Masih ada dan selalu menjunjung toleransi kerukunan hidup umat beragama.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.